Capaian 70% vaksinasi, yakni lebih dari 72
Sementara arus kas PT KCIC sudah menipis.
Dua hal ini saya rasa masih sama dengan Imlek.
Jadi memang Diawali kita kemarin memang dari awal itu melakukan pertama science. Ada di tempat.
Sehingga perlu diwaspadai untuk masyarakat.
Nah itu tuh kita tuh yaudahlah soalnya kan 3-4 kayak gini ya.
Jadi kita nggak kepikiran juga nanti kalau main jadi nggak enakan gitu kan.
Meskipun hak angket itu adalah hak konstitusional anggota DPR.
Sama dengan kacang hijau, ketan hitam dan ketan putih ini harus benar-benar bersih.
Yang nantinya menyumbang terhadap.
Dan mungkin juga Coach Milos ngeliat ya emang gue cocok jalanin sistem dia di posisi 5 gitu.
Minggu lalu kita menunya Southeast.
Pada saat bulan puasa menutup jalan tersebut.
Jadi kuncinya adalah bagaimana mempertahankan atau bahkan justru mendorong demand ini bisa pulih lebih cepat ya.
Sebab barang yang tidak diangkat tidak jarang memiliki bobot di atas 100 kg. Di mana, Bang? Atas. Sini ya.
Australia sedang menghadapi krisis keterjangkauan sewa terburuk dalam 17 tahun terakhir.
Aku di sini lebih sering pesen yang telur.
Masyarakat lebih memilih becak motor karena dapat mengangkut orang dan barang dibandingkan ojek motor.
Publik bertanya, urgensinya apa sebenarnya? Silakan Mas Revo.
Kecamatan Lubuk Pakam yang membuka usaha membuat sate.
Jadi ini memang menunjukkan bahwa.
Lalu kalau misalnya main di posisi 5 harus jaga mereka.
Sherlock di mana kasih unjuk pisau.
Dia pasti akan melepas masker begitu.
Apa dulu yang butuh, seperti ada kebutuhannya.
Dia bukan sembarangan agen lah gitu.
Nah, tadi speaking about
Ya buktinya setelah Olimpik itu mungkin latihan gue juga biasa aja masih.
Jadi memang kalau kita lihat dari kuasa pemohon, tim kuasa hukum pemohon juga mengatakan isinya sebenarnya sama saja.
Untuk perseorangan, dan jika Anda merupakan sebuah badan usaha, harus ada sebuah akta notaris.
Slow pitch softball adalah salah satu varian dari olahraga softball.
Jadi si Gansa sama si Joe Wiskam itu dari Iowa tuh cuma dua orang.
Hampir di setiap kunjungan ke daerah, dia selalu mengumpulkan anak-anak muda.
Berbatasan dengan West Bank.
Proses perendaman berfungsi untuk menambah kadar air di dalam ketan.
Resep dan bahan yang digunakan tak pernah berubah.
Terlebih lagi, ini bermanfaat untuk penyembuhan hati Anda sendiri.
Contoh konkret yang ada.
Racikan kuahnya terdiri dari bawang bombay, kemiri, gula, cabai merah, dan daun salam serta serai.
Daun-daun tebu selesai dikumpulkan di satu titik.
Yang sudah sangat ketat saya kira untuk industri farmasi, untuk industri obat.
14 M, langsung gue beli rumah dua.
Para pendengar, A adalah untuk air atau dalam bahasa Indonesia adalah untuk udara.
Biasanya dalam bentuk tepung seperti roti, jajan pasar, kue, donat, pisang goreng, martabak, permen, dan sebagainya.
Dan saya yakin warga NU lebih dominan mendukung Cak Imin.
Jadi sama beberapa rekan ke restoran.
Ini juga yang menjadi asal-usul nama Singkawang.
Itu mengurangi emisi ya, itu ditambang.
Terus kemudian ada sifen-sifen juga yang apa namanya di pas depan mulut gua.
Eh, lu masih berani latihan sini lu.
Cara membacanya, saya memang sengaja untuk melihat bagaimana situasi pada saat debat sampai hari ini.
Mengutip detik.com, menurut Ketua Paguyuban Pedagang Lesehan Malioboro,
Dulu ku berdosa, ku datang, salib Yesus selamatkan ku.
Perlu kehendak politik, ya bangun itu.
Dan kita lihat juga persoalannya adalah ini sekarang koalisi.